Selain tidak mampu mengangkat performa Persib menjadi lebih baik di kompetisi Liga 1 Indonesia,
Keputusan untuk mengundurkan diri dari kursi pelatih diakui Jajang Nurjaman.
Untuk memberikan kesempatan kepada Persib bersaing dengan kontestan lainnya.
Dalam perebutan gelar juara Liga 1 Indonesia.
Meski demikian, pelatih yang sempat membawa Persib menjuarai kompetisi Liga Super Indonesia 2014.
Dan Piala Presiden 2015 mengaku ketiadaan striker mumpuni.
Pasca penampilan di luar ekspektasi dari dua striker masing-masing.
Menjadi penyebab lain dari terpuruknya penampilan Persib saat ini.
Kali ini saya sudah bulat, saya mengambil keputusan untuk resign dari kursi kepelatihan Persib.
Alasannya adalah karena saya tidak berhasil mengangkat perform Persib sampai saat ini.
Dan itu adalah bentuk dari tanggung jawab saya sebagai pelatih.
Masih ada waktu kalau dan mungkin perlu satu penyegaran.
Sehingga ya, saya yakin dengan adanya penyegaran Persib masih bisa ditolong.
Dan masih bisa bersaing untuk berebut tahta juara di kompetisi kali ini.
Karena selisih poin pun sebetulnya tidak terlalu jauh.
Meski berat, manajemen Persib mengaku telah menerima pengunduran diri pria berusia 53 tahun tersebut.
Dari kursi pelatih.
Manajemen Persib menyiapkan asisten pelatih.
Heri Setiawan sebagai pelatih sementara untuk laga melawan Persija.
Sementara kemungkinan merekrut pelatih baru akan dimulai pada Agustus mendatang.
Tapi untuk pengunduran diri ini pun juga ya bukan karena juga tuntutan.
Tapi semuanya juga.
Pak Jajang pun juga mengatakan bahwa itu sama-sama untuk menyelamatkan Persib.
Selain berterima kasih terkait sejumlah prestasi yang ditorehkan Jajang Nurjaman.
Selama 5 tahun melatih Persib.
Sejumlah bobotoh juga berharap agar pelatih baru akan mengangkat prestasi Persib.
di putaran kedua Liga 1 Indonesia.
Ya, solusinya pihak manajemen harus cepat-cepat mencari pelatih pengganti.
Dan pelatih yang bisa mengangkat, memberikan prestasi yang bagus tentunya buat Persib.
Hasil minor yang ditorehkan Persib di 15 laga putaran pertama Liga 1 Indonesia.
Menyebabkan Persib kini terdampar di peringkat 12 klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Dengan donasi 20 poin.
Freddy Bangun, Bandung.
Memasuki tahun ajaran.
Baru sebuah toko perlengkapan sekolah di